Belasan warga mengaku menjadi korban penipuan pembelian rumah di perumahan Pakis Cipageran.
Jalan Cakung Kawung, Kota Cimahi.
Pada Rabu siang, para korban pun melaporkan pihak developer berinisial A ke Polres Cimahi.
Sejauh ini ada 18 warga yang telah dirugikan oleh pengembang perumahan Pakis Cipageran.
Di mana transaksi pembelian telah dilakukan bertahun-tahun lalu.
Namun hingga kini rumah yang dijanjikan tak kunjung selesai.
Bahkan para korban pun tak bisa menghubungi pengembang lantaran nomor para korban telah diblokir.
Menanggapi laporan tersebut, petugas kepolisian langsung memantau ke lokasi perumahan yang dimaksud oleh para korban.
Alhasil, di lokasi perumahan terdapat sejumlah bangunan dalam kondisi terbengkalai.
Pada awalnya ketertarikan warga untuk membeli rumah karena melihat iklan yang ada di media sosial.
Setelah menghubungi marketing, para korban pun dipertemukan dengan pihak developer.
Para korban pun telah memberikan DP dengan jumlah bervariatif mulai dari 25 juta hingga 50 juta.
Di mana harga rumah berkisar sekitar 170 juta hingga 250 juta rupiah.
Sementara rumah yang akan dibelinya akan diselesaikan dalam waktu 2 bulan hingga 1 tahun.
Namun sudah 3 tahun berlalu, rumah yang dijanjikan tak kunjung selesai.
Bayar DP-nya. Kalau yang saya DP-nya 25 juta, tapi beda-beda.
Ada yang 25 juta, ada yang 50, ada yang 65 juta, bahkan ada yang lebih katanya.
Nah, setelah itu kita menyerahkan uang dan dijanjikan.
Sampai 3 bulan ini perumahan akan selesai.
Ternyata ya sampai hari ini saya sendiri sudah 2 tahun tidak ada kejelasannya.
Bahkan orangnya juga sudah.
Jurnalis Transmedia pun sudah mencoba.
Menghubungi pihak developer.

Nomor telepon developer sudah tidak bisa dihubungi. Dari
Telah mengalami kerugian material lebih dari 500.
Juta rupiah dan kasus tersebut telah ditindaklanjuti oleh.
Petugas kepolisian. Tresna Pamungkas, Cimahi.